Ayo dapat semua, dapat semua.
Kami hadir bukan karena kebetulan.
Kami hadir untuk mendapatkan kebenaran.
Karena kami ada untuk menyampaikan fakta.